Saudara, unjuk rasa puluhan kepala desa terpilih di kantor Bupati Konawe Selatan sempat panas.
Demonstran terlibat adu mulut dengan petugas.
Dengan membawa massa pendukung, sebanyak 96 kepala desa terpilih menggeruduk kantor Bupati Konawe Selatan Jumat siang.
Kondisi sempat memanas saat demonstran berusaha masuk ke kantor bupati.
Massa menuntut agar Bupati segera melantik 96 kepala desa yang resmi terpilih pada Pilkades serentak September 2024.
Salah seorang kepala desa terpilih menyebut pelantikan seharusnya dijadwalkan pada 30 April 2025.
Tetapi tertunda dengan alasan adanya surat dari Kemendagri.
Saat menerima para kepala desa, Bupati Konawe Selatan berjanji akan melantik para kepala desa setelah ada petunjuk dari PJ Gubernur Sulawesi Tenggara. Ketika
Dirjen Kemendagri itu harus bertanggung jawab atas penggunaan anggaran negara yang dikeluarkan.
Artinya bahwa kenapa berani melakukan pemilihan serentak lalu kemudian tidak berani untuk melantik kan begitu.